Di sebuah desa yang terletak di kaki Gunung Agung, seorang nenek menolak dievakuasi dan memilih bertahan di rumahnya.
Sejak 5 tahun terakhir, sang nenek tinggal di kaki Gunung Agung dan mengaku nyaman berada di sana.
Meski saat ini lokasi tempat tinggalnya masuk dalam kawasan rawan bencana.
Tim bantuan evakuasi bergerak menuju kawasan rawan bencana 3.
Itu artinya mereka memasuki kawasan sangat berbahaya yang jika erupsi tiba-tiba terjadi, diperkirakan akan terkena dampak terburuk.
Mereka menuju Desa Banjar Dinas Samilaklak, Kecamatan Kubu, Karangasem.
Desa ini berjarak hanya 6 km dari kawah Gunung Agung.
Seorang nenek dilaporkan masih bertahan di desa kosong itu.
Menantunya, Noh Ngemboh, meminta.
Tim bantuan evakuasi untuk membujuk sang mertua agar mau dievakuasi.
5 tahun sudah, Nenek Ubuh tinggal di gubuk kecil ini.
Biar di sini aja katanya. Maksudnya kalau upaya paksa gimana? Jalan Mai. Gendong itu biar. Udah enggak mau gimana? Diajak sama anaknya ke sana enggak mau. Di rumahnya sebelah ini. Ngungsi, Pak. Hah? Tapi aja ngungsi ida. Mari, Bu. Ya. Pak, enggak apa-apa ya. Ya. Tetap enggak mau, Pak Camat. Alah, Ibu ya. Alah. Enggak mau. Ya. Duduk dulu depan. Ya. Mari.
Nenek Ubuh mengalami kebutaan dan enggan keluar dari gubuk ini.
Padahal 4.000 warga yang tinggal di desa ini telah mengungsi, termasuk anak dan menantunya.
Ini balikin baju nih malu.
Ini kan dia ngomong juga kasihan bolak-balik ke sini kan gara-gara ibu kan. Oke, lah kene. Mai, mai, mai.
Ya mangsit ya.
Ya tiang dadi majalan, Pak.
Ampun dimundurin nantian. Ampun dimundurin, ampun dimundurin.

Paginya pulang bawain dia makanan.
Balik ke pengungsian gitu kan.
Takutnya gempa katanya gitu.
Kan kasihan dia anak.
belum sering tawar hari ini
Meskipun apalagi orang kan namanya, sedangkan hewan aja kasihan kalau begitu ya Bu ya. Ada ulang ulih, ada Karena sampingnya beliau. Pak.
Operasi penyisiran di dalam kawasan rawan bencana 12 km berlangsung setiap hari.
Penyisiran dilakukan oleh polsek setempat yang bertahan untuk memastikan kawasan tersebut benar-benar sudah ditinggalkan warganya.
Tak jarang, warga lansia seperti Nenek Ubuh bersikeras untuk tinggal di desa mereka walau bahaya erupsi menghantui.
Saat ini, Nenek Ubuh telah mengungsi ke pos pengungsian di Kintamani bersama keluarganya.
Mumtazah Chatraningrat, Karangasem.
Dan koresponden CNN Indonesia Eka Rima di lokasi pengungsian di Gor Swecapura, Kabupaten Klungkung, Bali saat ini.
Rima, dari yang Anda lihat secara umum bagaimana kondisi di pengungsian dan apa yang masih dibutuhkan oleh para pengungsi di sana?
Serta masih ada tidak, Rima, warga yang belum diungsikan dari tempat mereka tinggal?
Ya, Reinhard, kondisi yang berada di Gor Swecapura, tempat di mana pengungsian sebanyak sekitar 11.000 pengungsi tinggal di sini.
Baik di dalam GOR.
Ataupun juga di luar ini menggunakan tenda-tenda.
Mereka kondisinya bervariasi.
Di sini ada yang dalam kondisi memang fit karena memang sudah 5 hari bertahan di Gor Swecapura sebagai pengungsi.
Dan tadi saya juga sempat ada sejumlah pengungsi yang mengalami gangguan kesehatan cukup serius.
Ada dua orang yang langsung dievakuasi menuju ke rumah sakit terdekat.
Dari usia tersebut menyebutkan bahwa orang yang dievakuasi ini dengan usia antara rentan 60 hingga 65 tahun.
Dalam kondisi yang sakit dengan gangguan kesehatan akibat karena lanjut usia.
Yakni gangguan kesehatan pernafasan.
Memang jika saya lihat kondisi yang berada di dalam ruangan atau di dalam GOR dengan kapasitas sekitar 3.000 orang ini.
Maka kondisinya memang kurang cukup memadai dari sisi sirkulasi dan juga ventilasi udara.
Ini kurang cukup memadai bagi kesehatan, khususnya bagi saluran pernafasan.
Apalagi jika ada ditambah dengan mereka para pengungsi ini membawa binatang.
Peliharaan mereka seperti anjing atau kucing masuk ke dalam area pengungsian yang berada di dalam Gor Swecapura ini.
Ini cukup mengganggu sekali karena dikhawatirkan justru banyak sekali anak-anak yang tinggal di dalam gor ini.
Berjumlah sekitar 200 anak juga turut terganggu saluran pernafasannya.
Akibat bercampur dengan hewan-hewan peliharaan yang berada di dalam.
Sehingga tim dokter meminta agar para pengungsi tadi untuk tidak membawa hewan peliharaan mereka masuk menuju ke dalam stadion ini.
Selain itu juga.
Kebutuhan kesehatan yang berada atau kebutuhan layanan kesehatan sudah berlanjut cukup baik di Gor Swecapura ini.
Ada tim medis yang mereka standby selama 24 jam untuk memberikan perawatan.
Namun di sisi lain, sisi psikologi mereka juga perlu diberi dukungan secara psikologi.
Karena saya melihat sejak pagi hari tadi hingga saat ini saat saya berada di sini,
Anak-anak yang pulang sekolah, bagi mereka yang bersekolah.
Namun bagi anak-anak yang enggan bersekolah, mereka sebenarnya
Tidak ingin sekolah.
Tapi mereka tidak mengetahui informasi secara detail.
Bagaimana mekanisme mendaftar.
Bagaimana mekanisme mereka untuk bisa bersekolah di wilayah terdekat.
Ini kurang terdistribusi dengan baik informasi tersebut.
Sehingga banyak anak-anak juga yang mereka hanya diam saja di dalam gor ini.
Pengungsian ini tidak melakukan hal apa pun.
Ini akan berdampak atau berpengaruh secara psikologi pastinya bagi anak-anak yang berjumlah sekitar 200 orang.
Sementara di luar sana juga saya melihat ada sekitar lebih dari 100 anak-anak juga tidak melakukan aktivitas seharusnya.
Bagi anak-anak. Tidak ada tim pendamping yang memberikan kegiatan bagi anak-anak.
Karena jika hari-hari biasa saat mereka berada di desa atau berada di banjar mereka,
Mereka memiliki aktivitas yang ya natural seperti biasanya saat mereka berada di desa.
Seperti bermain bola atau bermain ke tetangga.
Namun kali ini mereka seakan-akan terkungkung atau tidak memiliki aktivitas-aktivitas yang bisa membuat mereka berkreasi dalam berpikir.
Ini cukup berpengaruh terhadap kondisi psikologi anak-anak yang ada di sini.
Jika saya melihat bantuan logistik sudah cukup baik.
Karena banyak sekali masyarakat meski pemerintah belum mengeluarkan dana APBD.
Baik itu APBD provinsi atau juga APBD kabupaten.
Bantuan logistik dari swadaya masyarakat atau juga dari bantuan-bantuan BUMN.
Berdatangan ke sejumlah titik-titik pengungsian yang tersebar di 9 kabupaten yang berada di wilayah Bali ini.
Dan tersebar di lebih dari 300 titik.
Ini tersebar dengan cukup merata jika saya melihat.
Dan juga terkait perhatian dari pemerintah sendiri.
Sebenarnya tidak hanya dalam ranah logistik saja seharusnya dipenuhi.
Dan juga tidak hanya pada program-program tertentu saja mereka memperhatikan kondisi pengungsi ini.
Tetapi juga harus memperhatikan secara seksama dan terus-menerus memperhatikan seperti apa kondisi pengungsi ini.
Dan jika kita berbicara terkait perkembangan bagaimana nantinya masyarakat akan menghadapi situasi ini.
Memang pengungsi ini harus lebih kuat dalam situasi saat ini, Reinhardt.
Karena kondisi ini tidak bisa diprediksi akan berlangsung berapa lama.
Meski sudah lima
Hari tinggal, mereka akan bisa tinggal lebih lama lagi.
Bahkan bisa dalam hitungan bulan.
Di Gor Swecapura ataupun di titik-titik pengungsian lainnya.
Sehingga penguatan psikologi ini sangat penting dilakukan oleh pihak-pihak tertentu.
Kita ke kondisi yang lain.
Bagaimana, adakah informasi yang Anda dapat di sana untuk aktivitas vulkanik Gunung Agung?
Apakah terus mengalami peningkatan?
Dan seperti apa informasi terbaru yang diberikan oleh PVMBG?
Kondisi Gunung Api Agung sendiri memang kondisinya saat ini terus mengalami peningkatan.
Dan intensitasnya juga terus-menerus secara berlanjut begitu.
Jika kemarin saya mendapatkan informasi ada sekitar 600 gempa ringan terjadi.
Maka pada hari ini untuk gempa vulkanik dengan dalam atau gempa vulkanik dalam berlangsung sekitar 120 kali sejak pagi hari tadi hingga siang hari ini.
Sementara untuk gempa vulkanik dangkal
Terjadi sekitar 89 kali.
Sementara untuk gempa tektonik sendiri sudah terjadi sekitar lebih dari 19 kali.
Ini menjadi bukti bahwa aktivitas Gunung Agung ini terus meningkat.
Dari hari ke hari.
Dan jika kita melihat kondisi kemarin, kita bisa melihat asap putih mengepul dari puncak Gunung Agung ini.
Namun pada hari ini saat informasi saya dapatkan dari pihak PVMBG,
Belum ada informasi ada kepulan asap tipis tersebut.
Namun tidak menutup kemungkinan bahwa aktivitas ini.
Masih terus berlangsung.
Karena tadi saat saya sedang berada di Candidasa dengan radius sekitar 13 km.
Saya juga merasakan gempa yang terjadi sangat ringan atau sangat halus sekali beberapa kali, tiga kali.
Dan saat saya berada di sini, saya merasakan sekitar 4 kali gempa ringan juga terjadi.
Intensitasnya semakin meningkat.
Jika dalam hitungan jam awalnya, maka saat ini bisa dalam hitungan lebih dari 3 jam.
Atau kurang dari 3 jam terjadi sesekali.
Di titik-titik atau di radius yang lebih panjang.
Biasanya. Jika biasanya gempa tersebut dirasakan dalam radius 8 hingga 10 km.
Pada saat ini saya berada di radius 15 km.
Ini saya sudah bisa merasakan gempa ringan yang terjadi akibat aktivitas vulkanik yang berada di dalam Gunung Agung ini.
Menunjukkan bahwa aktivitas ini terus meningkat.
Belum lagi dengan aviation dan belum lagi dengan aturan-aturan penerbangan.
Atau mungkin juga peringatan-peringatan penerbangan.
Yang belumnya berada pada level yellow atau level kuning.
Saat ini sudah meningkat pada level orange yang
Menunjukkan tinggal satu step lagi untuk menuju ke level merah.
Hanya menunggu beberapa waktu lagi akan terjadi erupsi.
Ini menandakan hal tersebut.
Namun belum berarti bahwa erupsi akan terjadi.
Tetapi ini bisa juga menandakan bahwa erupsi itu akan segera terjadi dengan peningkatan status tersebut.
Namun setidaknya masyarakat yang berada di Bali, terutama pengungsi ini berharap yang terbaik terjadi di Bali.
Meskipun mungkin Gunung Agung akan mengalami erupsi atau meletus.
Setidaknya dampak tersebut tidak.
Berdampak secara signifikan terhadap masyarakat.
Sementara jumlah pengungsi sendiri yang berada di daerah-daerah rawan.
Di zona merah mereka yang belum terevakuasi. Ada.
Ada sekitar lebih dari 1.000.
Dan saya sempat mendapatkan informasi dari pihak BPBD.
Bahwa ada sekitar 10.000 pengungsi atau 10.000 warga masih menolak untuk diungsikan yang berada di zona-zona merah.
Ini menjadi kekhawatiran tersendiri.
Memang bagi pemerintah.
Karena memang tidak mudah membuat masyarakat untuk atau mengajak masyarakat mengungsi dari zona merah tersebut.
Karena mereka sudah beradaptasi dengan lingkungan mereka dalam waktu yang cukup lama.
Sehingga berat sekali untuk bisa meninggalkan wilayah atau rumah mereka.
Meski rumah-rumah mereka tersebut masuk dalam zona.

ini hanya dari kisah kitaran kita sendiri

dia merasa besar kepada masyarakat di luar sana